Kasus kekerasan seksual dan pembunuhan yang dilakukan oleh anak kembali terjadi.
Sedarurat apa kondisi psikologis anak-anak di Indonesia dan apa saja yang memengaruhi anak ketika melakukan kejahatan tersebut?
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom Bapak Nahar, Deputi Perlindungan Khusus Anak Kementerian PPPA.
Dan Ibu Ika Putri Dewi, psikolog anak dan remaja Yayasan Pulih.
Halo, selamat sore Pak Nahar dan Ibu Ika.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pada sore hari ini saya pertama mau ke Pak Nahar.
Pak Nahar, melihat kasus yang terjadi di Bandung, Jawa Barat kemarin,
Sebenarnya dari Kementerian Bapak melihat kekerasan seksual dan juga pembunuhan oleh anak ini terjadi tidak hanya sekali, tidak hanya di Bandung.
Sesering apa kejadian ini dari data di kementerian Bapak?
Ya, tentu kami prihatin ya dengan kejadian ini.
Ini merupakan kasus di depan mata kita sendiri.
Artinya korban dan pelaku itu rumahnya berhadapan-hadapan.
Lalu kemudian kan kesehariannya juga sering ketemu gitu ya.
Kita tidak bisa menduga bahwa kejadian ini mengakibatkan meninggal ya, korban meninggal.
Nah, ternyata ada latar belakangnya, nanti Bu Ika bisa menjelaskan.
Seberapa dampaknya ini.
Misalnya akibat pornografi lalu kemudian membuat adiksi, lalu kemudian membuat persoalan lain.
Mau mencoba lalu kemudian akhirnya membuat anak menjadi korban.
Inilah jadi catatan kita semua bahwa kita tetap harus waspada.
Ini situasi darurat.
Yang perlu disadari semua.
Karena data di Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak juga mencatatkan bahwa.
Dari 11.149 kasus Januari sampai Oktober itu angka tertingginya terkait dengan kekerasan seksual.
Kasusnya terekam ada sekitar 11.000 dan sebagian besar ini adalah kekerasan seksual.
Ini pelaku mengaku.